Kita ada dua yang kita lakukan.
Rapat ad hoc.
Menentukan komite ad hoc.
Yaitu satu mengenai supporter.
Kami nanti 1-2 hari ini.
Akan diajak oleh Bapak Presiden ke IKN.
Disiapkan, tapi kita belum tahu di mana.
Jumlah hektarnya juga belum tahu.
Nanti kita 1-2 hari ini.
Karena beliau akan mengunjungi sana, cuman kita diundang tadi.
Sama, itu karena ada komite ad hoc-nya.
Salah satunya Inpres Presiden juga.
Ini salah satunya.
Bagaimana tentu kita.
Mulai membangun mentalitas.
Daripada visi pembangunan pecinta sepak bola bisa dari sekolah.
Bagaimana anak-anak sekolah mulai di training.
Ini loh kultur sepak bola kita.
Inilah kultur penonton kita.
Memang perlu waktu 5 sampai 10 tahun.
Tetapi juga ada jangka pendeknya.
Bagaimana kita duduk bersama klub-klub.
Dengan pemerintah daerah.
Dan supporternya langsung.